Bantuan subsidi upah kepada pekerja sektor terkena dampak PPKM sangat dinanti oleh Hilza.
Karyawati pabrik garmen di Bogor ini mengaku sejak terjadi PPKM dan PSBB,
Penghasilannya sebagai operator mesin jahit berkurang hingga 30%.
Pasti seneng lah, karena ada pandemi kayak gini kita jadi susah.
Jam kerja juga nggak teratur, kadang banyak libur, biasa lemburan juga ini nggak ada gitu kan.
Kalau misalkan dapat, alhamdulillah bisa bantu-bantu buat beli kebutuhan pokok selama nanti ada PPKM perpanjangan lagi gitu.
Pencairan bantuan subsidi upah juga dinantikan oleh Zaki.
Pria yang bekerja di bidang transportasi ini mengaku subsidi upah cukup membantu kebutuhan rumah tangga.
Untuk digunain sih untuk biaya pendidikan sekolah anak.
Dan satu lagi untuk keperluan sehari-hari seperti bahan pokok, pembelian bahan pokok.
Pemerintah menargetkan 8 juta pekerja bakal mendapatkan subsidi upah dalam waktu dekat.
BP Jamsostek diminta oleh Kementerian Ketenagakerjaan untuk menyediakan data pekerja calon penerima bantuan subsidi upah.
Buat para pemberi kerja, para perusahaan, itu pastikan mereka menertibkan data-datanya.
Karena data-data itulah yang akan kita tarik nanti, yang siapa yang eligible.
Data-data itu juga yang nanti akan menjadi dasar kita siapa yang bisa dapat dan tidak.
Karena pasti ada cut off waktunya ya.
Nah, ini yang kita lihat selama ini belum semuanya tertib.
Nanti akan terasa begitu data ditarik, datanya nggak ada.
Menteri Ketenagakerjaan Ida Fauzia menjelaskan.
Pihaknya terus mematangkan kebijakan bantuan subsidi upah bagi pekerja terkena dampak PPKM tahun 2020.
Bantuan subsidi upah atau BSU tersebut bertujuan untuk membantu mengatasi dampak tekanan PPKM.
Terhadap sektor non-kritikal ketenagakerjaan karena pembatasan dan pengurangan jam kerja masyarakat.
Bantuan subsidi upah tersebut menargetkan sekitar 8 juta pekerja dengan anggaran sebesar 8 triliun rupiah lebih.
Direncanakan setiap penerima bantuan bakal menerima subsidi upah sebesar Rp1 juta untuk 2 bulan.
Melalui rekening bank terdaftar melalui BP Jamsostek.
Saya kira ini kita sudah punya pengalaman menyalurkan subsidi upah ini.
Tentu kami akan memulai dengan membuat peraturan Menteri Ketenagakerjaan.
Dan memvalidasi data yang ada di BPJS Ketenagakerjaan.
Mudah-mudahan dengan subsidi ini akan membantu para pekerja terutama yang di luar sektor kritikal.
Untuk bisa bertahan dalam kondisi pembatasan aktivitas masyarakat.
Saya kira itu, Pak.
Sebagai informasi, pemerintah meluncurkan program subsidi upah bagi pekerja.
Terkena dampak PPKM di zona 4 pada 21 Juli lalu.
Kriteria penerima bantuan subsidi upah tersebut adalah pekerja dengan gaji di bawah Rp3.500.000 per bulan.
Terdaftar sebagai peserta aktif BP Jam Sostek, serta berada di zona 4 PPKM.
Agung Happy, Nugraha Endrianto, Jakarta.